Modusnya gimana, Pak? Modusnya melalui pemesanan secara individu.
Ini tidak lepas dari peran dari Wildlife Commission yang ada di Dubai.
Mereka yang memberikan informasi dan kemudian bisa kita tindak lanjuti.
Kita dalami terus.